Oke, yang concern juga dengan urusan negara bukan hanya saya saja dan juga Pak Joni di sini selaku menteri.
Kita juga di ujung telepon sudah ada salah satu yang concern terhadap negara, ada Mas Damar Juniarto, koordinator dari SafeNet.
Mas Damar, selamat malam.
Selamat malam, Fani.
Mas Damar, di sebelah saya malam hari ini saya kedatangan tamu spesial, ada Menkominfo yang baru, ada Pak Johnny G. Plate.
Iya, silakan Mas.
Pak Profisiat Pak Johnny G. Plate.
terima kasih mas mas damar
Yesus memberkati tugas dan perutusan Bapak sebagai Menkominfo yang baru ya Pak ya.
Oke, Mas Damar, Anda sebagai salah seorang yang concern sekali bagaimana perkembangan informasi di era digital sekarang.
Kita tahu 171 juta orang Indonesia, hampir 65% penduduk Indonesia menggunakan internet.
Banyak sekali informasi-informasi hoax atau berita-berita yang sifatnya hoax, tidak benar, itu selalu menjadi apa ya?
Selalu menjadi.
Ancaman, kemudian PR kita besar.
Menurut Anda di tangan Menkom Info kita yang baru, Pak Johnny G. Plate, apa tantangan atau PR terbesar menurut SafeNet?
Baik, sebetulnya tidak bisa dibebankan kepada Pak Menteri yang baru karena DNA internet itu kan sebetulnya kita mengatasi ini bersama-sama.
DNA internet itu, tata kelola internet itu biasanya mengedepankan prinsip multi stakeholder.
Saya cuma meminta kepada Menkominfo, Pak, sering-sering ajak bicara akademisi, sektor swasta, kami-kami ini dari masyarakat sipil.
Lalu kelompok teknolog dan juga organisasi teritori internasional, karena ini bukan internet bukan cuma urusan kementerian lembaga yang terkait.
Tapi juga melibatkan banyak orang.
Lalu yang kedua, saya sebetulnya senang dengan rekam jejak Pak Johnny G Plate ya. Saya dari SafeMap itu.
Melihat ada banyak keberpihakan pada saat Pak Joni di DPR pada isu-isu media dan kebebasan berpendapat.
Nah, kami ingin prinsip penghormatan kemerdekaan berpendapat dan hak asasi ini diteruskan, Pak. Jangan sampai ada kemunduran dengan banyak pembatasan.
Lalu untuk bisa membantu semacam usulan quick win, Pak, sehingga ini bisa jadi sesuai dengan arahan Presiden Jokowi. Di
Dan ketahanan internet kita.
Agar begini, Pak.
Keamanan warga juga memproteksi ekonomi digital kita.
Dari duopoli korporasi teknologi global yang
Yang saya rasa itu sangat dibutuhkan pada banyak perusahaan startup.
Lalu tadi Bapak sudah sebut tentang Palapa Ring ya Pak.
Jadi memang perlu dibangun ribuan BTS di Indonesia Timur.
Agar kesenjangan digital antara warga Jawa dan non Jawa itu hilang.
Nah, ini kan sekarang masih terasa.
Lalu PR-nya agak banyak, Pak.
Tapi saya merasa ini ada quick win.
Baru 3 hari nggak apa-apa, Mas Damar.
Ya, ada quick win lain yang bisa dimenangkan oleh Bapak.
Misalnya digitalisasi penyiaran.
Ini kan kita bicara tentang migrasi analog ke digital broadcasting.
Mungkin di tangan Bapak ini bisa revisi undang-undang penyiaran masuk.
Dan kemudian ini bisa menjaga media penyiaran kita.
Nah itu.
Beberapa empat quick win, Pak.
Yang saya rasa bisa Bapak menangkan di awal-awal 3 bulan pertama ya.
Selanjutnya yang PR agak banyak adalah soal konten, Pak.
Kita punya masalah dengan pasal-pasal karet di Undang-Undang ITE.
Lalu tadi ada yang sempat saya lihat tentang pemadaman internet ya.
Lalu bagaimana caranya biar selanjutnya juga mekanisme filtering internet itu lebih baik.
Dengan melibatkan banyak pihak.
Dan juga saya rasa selanjutnya adalah penanggulangan hoax.
Itu harus melibatkan banyak multi stakeholder, Pak.
Jadi tidak hanya pemerintah saja.
Tapi tolong ajak tadi ya.
Akademisi kami, lalu juga kelompok teknolog.
Sehingga bisa memperbaiki bangsa ini dari konten konten yang mengandung kebohongan.
Lalu Pak, saya ingin sebetulnya Bapak punya perhatian juga pada perumusan pelaksanaan pasal 26 Undang-Undang ITE.
Agar tidak disalahgunakan.
Sensor. Dan yang
Terakhir.
Ada concern kami dari SAFMED itu tentang kekerasan terhadap perempuan dan kelompok minoritas.
Lewat online itu makin lama makin banyak, jadi ini harus ditangani secara serius.
Dan kami sebetulnya sudah mulai bicara dengan pihak di Kominfo.
Dan itu sempat menjadi salah satu prioritas yang mau kita atasi juga.
Moga-moga Pak dengan yang tadi ya PR yang bertambah banyak.
Tapi tenang, Bapak Johnny G Plate sebenarnya nggak sendirian.
Kalau memang prinsipnya tadi bisa tetap dijaga dengan multi stakeholder.
SafeNet siap menemani Pak dan memperbaiki bareng-bareng persoalan internet di Indonesia.
Oke, itu jadi concern dari SafeNet. Berarti kalau saya rangkum.
SafeNet melalui Mas Damar optimis ya, optimis di tangan Menkominfo yang baru ya.
Targetnya tadi 3 bulan ya dari 4 poin pertama ya.
Oke, terima kasih Mas Damar Juniarto, Koordinator Regional SafeNet.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.